Seperti pelangi yang berwarna-warni, keindahan Indonesia terwujud dari Bhinneka yang hidup lestari.
Tapi kini komitmen hidup beragam jadi persoalan.
Berbagai perbedaan kerap jadi biang keributan.
Dalam politik belakangan, kebencian diekspresikan secara terbuka dengan rasa bangga.
Yang besar kadang merasa paling benar.
Sementara yang kecil kerap hidup tersisihkan tanpa perlindungan.
Karena memang tak punya ceruk suara untuk bisa jadi alat menuju kuasa.
Politik sudah seharusnya hadir untuk siapa saja.
Bahkan untuk mereka yang pernah diabaikan oleh penguasa.
Dan jurnalisme hadir menjadi suara mereka yang terabaikan.
Politik seharusnya menjadi jalan untuk menegakkan kebenaran.
Merawat keberagaman dan melindungi yang tersisihkan.
Bukan hanya jadi pemuas dahaga bagi kelompok yang berkuasa.
Saya Budi Adiputro.
Untuk CNN Indonesia.